Ini salah satu pelanggan saya.
Terima kasih kamu sudah kuat.
Terima kasih kamu sudah mau bertahan untuk tetap berada di sini bersama papa dan mama.
Apa mama sudah ada kabar di mana Rena dirawat?
Soalnya Bu Rosa belum ngasih tau ke mama.
Aku gak bisa tenang sebelum memastikan keadaan Rena.
Berarti Rena dirawat di rumah sakit ini juga.
Udah, kamu lanjut aja.
Sama suster ke kamar ya.
Rena dirawat di sini.
Istri saya tadi telepon, katanya Rena keracunan.
Kami itu cemas sekali.
Apa Rena baik baik aja kan?
Alhamdulillah kondisi Rena sudah mulai stabil.
Sekarang sudah bisa dipindah ke kamar rawat.
Kami tuh nggak mengirimkan kue itu.
Mana mungkin kami melakukan itu?
Orang saya sedang menyelidiki semuanya.
Jadi tadi ada dua kue yang dikirim ke rumah.
Satu atas nama keluarga Pak Nino.
Dana satu lagi atas nama keluarga El Nino Prasetya.
Saya cuma mengirimkan satu kue.
Saya sedang selidiki kok.
Apa Rena sudah bisa dijenguk?
Nino ke sini buat terapi.
Nanti setelah selesai terapi.
Apa kami bisa menjenguk Rena?
Andin sekarang sedang sangat terpukul karena situasinya seperti ini.
Saya harus bicarakan dulu.

Siapa yang sudah melakukan ini ya Allah?
Siapa yang tega memakai nama keluargaku untuk melakukan hal jahat seperti ini?
Dan kenapa harus Rena yang terkena akibatnya?
Tadi lagi jam sibuk.
Dan cuma dapat satu taksi aja.
Jadi terpaksa deh.
Lagi pula kan aku emang pengen bantuin Kak Al sama Mbak Andin.
Ini justru kesempatan buat aku.
Biar bisa berduaan sama Mas Randy.
Kamu gak apa-apa?
Kamu gak apa-apa kan?
Tadi ada kucing, jadi saya kaget.
Ada Crazy Flash Sale mulai dari Rp1.
Yang lebih crazy lagi, flash sale-nya sampai 5 kali sehari.
Buka Lazada sekarang.
Silakan masuk, Pak.
Terima kasih.
Selamat sore, Dok.
Sebelumnya saya mohon maaf.
Saya tahu pasti dokter sangat sibuk.
Makanya saya mendaftar di sini sebagai pasien.
Untuk bisa bicara dengan dokter.
Ada apa, Pak?
Saya orang tua dari Elsa Anindita.
Ya.
Salah satu pasien ibu.
Saya ke sini untuk bicara tentang kondisi anak saya.
Ada apa dengan Elsa?
Semalam Elsa berhalusinasi.
Sampai Elsa mencekik ibunya sendiri yang memang satu sel.
Kenapa Elsa mencekik ibunya?
Karena Elsa mengira istri saya orang lain.
Memang psikis Bu Elsa sangat terguncang cukup berat.
Sejauh ini saya sudah memberikan antidepresan.
Hanya saja tidak bisa memberikan dosis terlalu tinggi.
Karena Bu Elsa sedang hamil.
Saya rasa Elsa butuh pertolongan yang lebih tepat.
Semuanya terlambat, Dok.
Kita pantau dalam seminggu ini ya, Pak.
Kalau memang terjadi hal-hal yang akan membahayakan orang lain dan diri Bu Elsa sendiri.
Saya akan mengajukan untuk memindahkan Bu Elsa dari sana.
Terima kasih ya, Dok.
Ya, saya mau tanya.
Ini orang siapa ya?
Belakangan ini orang sering ada di sini.
Oh, ini sih tukang ojek biasa nongkrong di sini.
Tukang ojek nongkrong di sini.
Pertanyaan saya, dia itu nongkrong di sini baru belakangan ini.
Atau mungkin udah lama jadi penumpang di sekitar sini.
Kayaknya dia belum lama, baru sekitar seminggu sampai 2 minggu aja.
Ada di mana sekarang dia?
Tadi sih ada, cuman lagi pergi. Mungkin dia lagi narik, Pak.
Nah, itu dia orangnya, si tukang ojek bangga.
Ya, ya. Datang-datang dia molor.
Ya, saya minta tolong gerbangnya dibuka. Saya mau keluar, mau ke depan.
Baik, Pak Angga. Maaf Pak Angga, apa perlu kami dampingi?
nggak perlu pak angga
Repot, Pak. Urusan kecil ini, gak apa-apa biar saya.
Bisa bangun, Pak, sebentar?
Ada apa ya, Bang?
Iya, mau diantarin ke mana, Bang?
Hei, hei, hei, lu dengerin gua ya. Jangan pernah lu coba bohong sama gua. Lu nggak tahu siapa gua.
Kalau lu nongkrong di sini, kenapa nggak dari dulu?
Ya, Bang. Ojek. Iya, mau diantarin ke mana?
Enggak. Saya.
Emang nggak boleh ya?
Lo dengerin gue ya.
Jangan pernah lu coba bohong sama gue.
Lo gak tahu siapa gue.
Kalau lu nongkrong di sini, kenapa nggak dari dulu?
Punya misi lain?
Mau jadi mata-mata di sini?
Tapi saya udah banyak langganannya, Bang.
Gue harus percaya dengan lo.
Udah bilang apa tadi?
Lo pikir gue main-main?
Lo pikir gue main-main?
Antar saya ke supermarket yuk.
Ini salah satu pelanggan saya.
Salah satu pembantu di komplek ini.
Bentar ya, Neng, saya ambil helm.
Bang, saya permisi dulu ya.
Entah kenapa feeling gue lain, gue curiga sama dia.
Mendingan gue tanya sama Al aja kali ya.
Gue kasih tau sama dia.
Kira-kira apa pendapat
Siang, Pak, mau pesen kue yang mana?
Saya ke sini mau menanyakan sesuatu.
Tanya apa, Pak?
Apa benar kue ini dijual di sini?
Iya, betul, Pak.
Iya, jadi gini, Mbak.
Anak dari keluarga yang menerima kue ini mengalami keracunan.
Dan dokter rumah sakit menjelaskan kemungkinan ada zat yang berbahaya di dalam kue.
ketika kue ini dijalankan
Wah.
Nggak mungkin, Pak.
Toko ini sudah punya nama.
Jadi tidak akan lalai dalam kualitas dan keamanan untuk dikonsumsi.
Quality control di sini juga sangat ketat kok, Pak.
Pihak keluarga sedang melakukan investigasi juga.
Dan saya ke sini butuh untuk melihat rekaman CCTV di toko ini.
Saya mau lihat siapa yang pesan dan kirim kue itu atas nama keluarga Pak Nino.
Bentar ya, saya panggil dulu manajernya, Pak.